Kulit di bawah mata merupakan kulit yang paling tipis dan rentan.
Sayangnya, hal ini justru sering terlewatkan dalam perawatan wajah.
Ditambah lagi kebiasaan buruk sehari-hari yang secara tak sadar masih sering dilakukan.
Seperti terlalu dekat dan lama menatap layar TV, laptop, atau handphone, begadang, hingga pola makan yang tidak sehat.
Hal ini dapat menjadi pemicu munculnya berbagai jenis masalah pada kantung mata.
Mulai dari lingkaran hitam di sekitar mata atau mata panda, kantung mata cekung, kantung mata sembab, hingga kerutan halus yang kerap mengganggu penampilan.
Berbagai cara dilakukan untuk mengatasinya.
Mulai dari rutin mengompres mata hingga menutupnya menggunakan make up concealer sebelum bepergian.
Paling aku minum air putih yang banyak, terus pakai eye cream.
Biasanya minum vitamin, terus yang pasti istirahat.
Karena kalau cowok biasanya suka males ya pakai kayak yang di mata apa ya buat iya kompres-kompres gitu.
Biasanya istirahat sama minum vitamin aja sih.
Nggak aku apa-apain sih, Mbak.
Ya beneran. Jadi kayak aku nggak, ya udah gitu.
Tapi kalau misalnya aku mungkin keluar, mungkin aku taruh kayak foundation atau concealer kayak buat ditutupin.
Cuma kalau untuk ini aku nggak pakai apa-apa.
jadi aku pakai foundation aja
Nadine, karyawan swasta yang semenjak pandemi selama 1,5 tahun bekerja secara daring atau WFH.
Mengaku sering menghabiskan waktunya di depan layar laptop seharian.
Kebiasaan dirinya yang menghabiskan hampir 24 jam melihat layar laptop untuk bekerja.
Dan lebih dari 12 jam di depan layar handphone ini.
Membuat sering munculnya kantung mata sembab dan mata panda.
Bad habit sih biasanya aku di kamar tuh nggak pernah buka jendela kan.
Jadi kayak selalu ditutup atau lampunya juga dimatiin.
Jadi udah ngelihat layarnya lama banget, terus nggak ada cahaya lain selain dari layar itu.
Itu sih biasanya paling sering.
Biasanya kalau aku kompres.
Kompres pakai tea bag. Terus malamnya itu pakai tea bag.
Terus paginya baru aku ditutupin pakai concealer biar lebih cepat kan.
Cuman aku juga pakai sunscreen, kayak gitu-gitu aja sih.
Tapi kalau untuk eye cream aku belum pernah coba sejauh ini.

Menurutnya, pemakaian tea bag dan sunscreen paling berpengaruh saat masalah pada kantung mata muncul.
Sedangkan pemakaian make up concealer meskipun tidak dapat menghilangkan.
Namun dapat memberikan hasil instan menyamarkan mata sembab dan mata panda.
Selain itu, sehari-hari Nadine membiasakan diri hanya minum air mineral saja.
Tanpa minuman lain seperti minuman kemasan.
Dokter spesialis kulit Evelyn mengatakan bahwa kulit di bawah mata merupakan kulit yang paling tipis.
Sehingga perlu dirawat dengan baik.
Ini karena pertama habit kita jelek, nonton TV gitu ya sampai malam, overtime gitu.
Terus habis itu kedua, apa namanya, pola makannya juga jelek.
Kalau misalnya kita makannya yang buah-buahan, sayur lebih banyak, air lebih banyak.
Itu otomatis membantu untuk ngedetoksnya lebih cepat juga.
Jadi mata kita nggak cepat untuk jadi hitam.
Terus yang ketiga, memang kita nggak bisa luput dari aging ya.
Jadi ada kalanya nanti kalau kita udah umur 30, 40-an gitu ya.
Itu pasti udah nih kelihatan nih, mulai kelihatan, wah mulai kelihatan nih gitu.
Jadi bolehlah kita rawat dikit-dikit.
Menurut dokter spesialis kulit, faktor penyebab munculnya mata panda yaitu karena pelebaran pembuluh darah.
Mata yang kering, dan penumpukan kotoran pada mata, sehingga menyebabkan kantung mata menghitam.
Hal ini biasanya disebabkan oleh kebiasaan menonton.
Menonton atau menatap layar terlalu lama atau dekat, terlalu fokus, dan jarang berkedip.
Kurang bersih saat membersihkan make up mata juga dapat menyebabkan penumpukan warna make up mata yang menghitam atau disebut tattooing.
Kemudian, kantong mata yang cekung biasanya disebabkan oleh dehidrasi, kurang istirahat, alergi, atau proses penuaan.
Kantung mata sembab disebabkan oleh penumpukan lemak atau cairan di kantung mata atau reaksi alergi.
Untuk mengatasi berbagai masalah pada kantung mata, kita dapat menggunakan krim mata yang mengandung vitamin C dan E.
Hal ini dapat membantu mencerahkan dan melembabkan kulit di area bawah mata.
Menggunakan kompres dingin pada mata bisa digunakan es batu yang dibungkus kain bersih, timun, teh kantong, sendok yang didinginkan di kulkas, atau kapas yang

Pakai sunscreen untuk melindungi kulit dari paparan sinar matahari dan radikal bebas.
Penggunaan kacamata hitam juga penting saat beraktivitas di luar ruangan untuk melindungi kulit mata.
Mulai dari waktu istirahat yang cukup, rata-rata orang dewasa membutuhkan waktu tidur 7 hingga 9 jam setiap malam.
Perbanyak makan sayur, buah-buahan, dan air mineral.
Membersihkan make up mata seperti maskara atau eyeliner sampai benar-benar bersih.
Kemudian, hindari atau kurangi merokok, kafein, dan minuman beralkohol.
Terakhir, meski tidak untuk menghilangkan, penggunaan make up concealer juga bisa dicoba untuk menyamarkan kantung mata.
Jangan lupa, pilihlah warna yang senada dengan kulit kita.
Selain itu, dokter spesialis kulit menambahkan, jika masalah pada kantung mata masih tak kunjung reda, lebih baik berkonsultasi dengan dokter ahlinya.
Agar mendapatkan perawatan yang tepat sesuai dengan kebutuhan.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.